Halo sahabat Kompas TV di mana pun Anda berada.
Di edisi kali ini, Nina Nostalgia menghadirkan.
Bintang tamu spesial yang juga.
Spesial seperti di edisi sebelumnya.
Kalau sahabat Kompas TV tahu.
Mungkin Anda-anda yang kelahiran
Dia di kisaran umur 48 tahun.
Lagu-lagu yang diputar oleh papa mama.
Nah, Anda pasti bisa menebak.
Artis legendaris di era tahun 1980-an.
Sudah ada bersama dengan saya saat ini.
Halo, selamat malam Mbak Christine Panjaitan.
Halo juga, selamat malam.
Mengeluarkan album lagi apa tidak, Mbak Christine?
Jadi fokus ngomong cucu gitu ya.
Yang generasi milenial ini kan.
Mungkin ada juga yang tidak tahu ya.
Tapi kita tidak ada salahnya di Nina Nostalgia ini memperkenalkan kembali gitu kan, Mbak Christine Panjaitan ini kan.
Kalau misalnya kita bercerita kembali di era tahun 1980-an.
Mbak Christine ini kan hits dengan lagu-lagunya dulu kan.
Awal-awal mulanya Mbak Christine terjun di Belantika Musik Indonesia saat itu.
Umur 20 tahun ya kalau nggak salah ya Mbak Christine ya? 10. Oh, 10 tahun. Iya.
Bayangin udah 50 tahun lebih yang lalu. Oke, bisa ditahan, Mbak.
Iya, 50 tahun itu berarti emas ya, kalau nggak salah.
Awal saya masuk ya.
Saya ini keturunannya penyanyi seniman ya, keturunannya seni.
Bapaknya mama itu adalah komponis SDIS.
Iya, dia itu yang bikin lagu Butet, Sing Sing So, Anjuau.
Aduh, banyak sekali lagu-lagu Batak yang dia bikin, lagu perjuangan ya.
Turun ke mama, mama penyanyi seriosa di Medan dulu.
Akhirnya ya turunlah ke saya.
Saya empat bersaudara, yang terjun ke musik tuh sebenarnya dua.
Tapi yang menjadi penyanyi hanya Mbak Christine.
Dia juga jadi penyanyi, malah pemain film malah dia.
Iya, jadi selalu orang kalau udah bilang Christine Panjaitan pasti disanding-sandingkan sama
Oke, jadi yang fokus ke penyanyi hanya Mbak Christine?
Terus setelah itu awal mula bertemu dengan Bang Rinto Harahap?
Itu waktu saya umur 15-16 ya, SMA kalau nggak salah.
Mungkin dia lihat saya, oh enggak, saya awalnya umur 10 tahun tuh nyanyi.
Jadi mama sama papa tuh bawa ke Panbers, Panjaitan Bersaudara.
Dia lagi ngetop-ngetopnya lagi saya umur 10.
Dibawa ke situ, akhirnya dia bilang ada adik Panjaitannya bisa nyanyi, dibawa-bawa.
Saya nyanyi sampai ke Bogor, ke Taman Ria Remaja.
Oh, ke Monas dibawa nyanyi, pokoknya mereka bangga gitu ya punya adik.
Akhirnya ya kami jalan sendiri-sendiri, dia dengan jalannya, saya dengan jalannya.
Tapi dia juga yang bawa saya ke TV, mula-mula TV nggak ada tes dulu ya.
Ke TV untuk nyanyi biduan cilik gitu.
Kalau ada idol juga saya nggak bakalan ikut.
Karena saya bukan orang yang suka bersaing.
Iya, saya takut kalau bersaing udah kalah duluan gitu.
Udah akhirnya saya mulai-mulai nyanyi umur 15.
Bang Rinto lagi nyari penyanyi kayaknya tuh.
Jadi dia lihat di TV katanya, oh ini orang boleh nih coba dites, dites, dites.
Setahun lah ngetesnya tuh lama, sampai akhirnya kita nyanyi di TV.
Lagu dicoba-coba lama sekali.
Jadi penyanyi tuh zaman dulu susah, nggak kayak sekarang. Susah ya.
Sekarang online ya, jadi enak bener ya.
Akhirnya ya udah dikontrak sama dia.
Saya mulai nyanyi lagu Kapan Datang yang pertama kurang berhasil.
Lalu yang album kedua dicoba lagi, Sudah Kubilang tahun 80.
Jadi udah mulai dari situ mulai bikin lagu kata apa.
Jangan simpan tangismu, tangan tak sampai.
Udah itu waktu tahun 85 86 kita rekaman, lalu saya menikah.
Jadi saya waktu mempromosikan lagu Katakan Sejujurnya itu saya lagi hamil.
Untuk Mama juga orang suka lagunya.
Itu yang Bang Rinto Harahap itu waktu itu kan memilih lagunya Katakan Sejujurnya itu.
Itu waktu itu kan zamannya kaset ya, Mbak ya.
Kalau kita katakan waktu itu ada 10 lagu, 5 side A, side A5, side B5.
Menjadi jagoan itu pemilihannya seperti apa waktu itu?
Mbak Christine tahu nggak waktu pemilihan lagunya itu dilibatkan apa tidak waktu itu?
Apakah pemilihan lagunya, oh Bang Rinto aja deh.
Enggak, biasanya dikasih dulu 9 lagu atau 8 lagu.
Iya, jagoannya yang mana gitu.
Lagu dulu, lagu-lagu dari pencipta lain.
Lalu baru nanti kita tunggu masuklah lagunya Bang Rinto.
Ya, jadi nggak dipilih lagi ini yang untuk jadi hits, enggak.
Dipilih deh tuh yang mana tuh yang mau dijadiin judul album.
Kalau di mata Mbak Christine itu Bang Rinto itu untuk lirik-liriknya tuh gimana sih, Mbak?
Kalau di mata seorang sosok maestro Bang Rinto Harahap.
Terutama lagu-lagu untuk saya itu awal-awal.
Lagu Antara Kekasih deh kayaknya.
Dia tuh mencintai semesta.
Mencintai dunia kayak lagu apa ya?
Itu lagu Jangan Ada Perang di Dunia.
Jangan ada merah-merah, maksudnya darah.
Jadi nggak tahu deh, dia tuh menciptakan lagu untuk saya tuh.
Tapi ya belakangan baru katakan sejujurnya perasaan itu baru ada di antara.
Ya, sejenis, dua apa, lain jenis gitu.
Kalau Mbak Christine melihat perkembangan lagu-lagu Indonesia saat ini,
Itu kalau dibandingkan dengan lagu-lagu saat itu.
Di zamannya Mbak Christine itu seperti apa sih, Mbak, perkembangannya sekarang?
Aransemen jauh sekarang lebih bagus dong.
Saya suka banget aransemen sekarang karena mereka nggak satu irama aja satu lagu.
Ganti-ganti gitu drumnya, nanti begini, nanti begini. Aduh.
Kan ada juga yang di remake ya, Mbak, kalau nggak salah lagunya Mbak Christine ya? Ada.
Ada lagi deh yang nyanyiin lagu itu ya.
Saya juga lupa deh siapa. Pokoknya Armada, pernah saya jadi bintang tamunya Armada ulang tahun ke-10. Iya.
Karena mereka pengen nyanyi, tampilin penyanyi aslinya.
Ada favorit nggak Mbak Christine untuk penyanyi sekarang ini?
Yang apa, idola nggak?
Yang Mbak Christine suka gitu penyanyi di zaman sekarang gitu?
Saya suka lagu-lagu, suara atau lagu-lagu seperti udah ada yang almarhum tuh Mike Mohede.
Oh iya, suaranya bagus banget. Saya suka iya.
Udah itu yang sekarang-sekarang ini Andmesh, Tulus.
Itu saya suka, bukannya saya pengen berduet sama dia.
Seneng dengerin lagu-lagunya itu. Bagus-bagus benar.
Liriknya juga bagus-bagus dan suara.
Jadi cocok banget gitu suara dan lagu itu.
Membawa pesan mendalam, cocok lah.
Kalau ngomong tentang lagu ya dibanding lagu dulu ya.
Kayaknya lagu sekarang tuh udah nggak ada puisi-puisi gitu ya semuanya.
Di liriknya ya. Sekarang kayak Batak tembak langsung gitu loh, to the point.
Apa, jadikan aku pacar keduamu, jadikan aku istri kedua.
Dibilang Pohon lah, katanya pohon begini, padahal maksudnya ceweknya yang Bahasa kiasan. Bahasa
Iya, sekarang udah nggak ada gitu.
Halus banget, terlalu halus. Halus banget.
Ya kan mungkin Iya, sekarang sih terus terang banget deh.
Kalau dulu kan ada juga yang duet-duet kan, Mbak. Misalnya Mbak Kristi kan dulu pernah duet juga.
Misalnya dulu kan ada Rinto Harahap, apa Jack dulu di bawah naungan apa record ya, Mbak?
Rinto Harahap ya. Itu ada kesannya nggak sih, Mbak? Maksudnya waktu itu Bang Rinto Harahap mengumpulkan artis-artis yang di bawah apa Lollipop ya.
Lollipop Record itu seperti apa sih, Mbak? Maksudnya ada maksud apa gitu dari Bang Rinto waktu itu satu grup gitu dikumpulkan untuk menjadi
Cuma kita waktu kita emang udah habis untuk tour show misalnya, kita rame-rame.
Penyanyi-penyanyi Rinto, penyanyi dari rekaman lain, satu jalan gitu. Jadi kita emang udah kesatuan kita sih sangat kuat ya.
Cuma kalau untuk bikin rekaman-rekaman untuk duet-duet kayaknya enggak deh. Kecuali lagu di luar album, di luar kaset, ya nyanyi lah sama siapa gitu, duet. 50.
Tahun berkarya, ada nggak yang momen paling berkesan, Mbak Christine? Mungkin dari penggemar atau mungkin ada momen lupa lirik atau apa?
Pernah Kalau lupa lirik itu langganan.
Sering saya tanyakan sih, Mbak, karena ke artis-artis sebelumnya, karena pastilah udah lama gitu kan.
Siasatinya, ngomong aja sembarangan.
Oh gitu ya, lupa lirik. Terus.
Respon dari penggemar saat ini seperti apa sih, Mbak? Misalnya lagi jumpa fans gitu?
Jadi nggak ada apa dari fans sendiri saat ini ya tetap Positif gitu ya. Nggak.
Iya, puji Tuhan, positif terus.
Ada pesan-pesan khusus nggak buat sahabat Kompas TV yang mungkin soal musik di Indonesia saat ini?
Kalau mereka seneng yang kayak gini-gini, saya ya senengnya yang.
Yang cewek-cewek tuh biasa seneng Korea tuh. Gitu kan.
Mbak Christine ada pesan nggak buat sahabat Kompas TV gitu?
Ya, pencipta-pencipta mesti lebih banyak memproduksi lagu-lagu Indonesia gitu ya.
Karena lagu Indonesia makin lama makin bagus kok. Suka saya sebenarnya mendengarkan lagu-lagu masa sekarang. Jadi kalau bisa lebih kreatif lagi.
Jangan ketinggalan sama yang luar negeri sana.
Oke, baiklah Mbak Christine Panjaitan. Terima kasih sudah
Menjadi bintang tamu untuk Nina Nostalgia.
Bermain medsos atau hangout bersama keluarga?
Lebih senang main wisata alam atau bermain di mall?
Makanan ala Korea atau Western?
Katakanlah, katakan sejujurnya.
Apa mungkin kita bersatu?
Kalau tak mungkin lagi hujan.
Untuk apa kau dan aku bersatu?
Kalau tak mungkin lagi kita.
Biarkanlah ku pergi jauh.